Kronus dalam laga uji coba akhir pekan kemarin, tim asal ibu kota Persija Jakarta terus berbenah.
Menjelang bergulirnya kompetisi Indonesia Soccer Championship 2016.
Tim berjuluk Macan Kemayoran ini melakukan evaluasi di segala lini.
Dan akan kembali melakukan uji coba melawan Madura United.
Tim Macan Kemayoran Persija Jakarta makin intensif dalam menyiapkan diri.
Untuk ajang kompetisi Indonesian Soccer Championship ISC 2016.
Yang akan berlangsung akhir April mendatang.
Setelah ditantang dan dikandaskan oleh tim Arema Sabtu sore lalu.
Tim asal ibu kota ini akan kembali melakukan laga uji coba.
Kali ini akan melawan tim asal Pulau Garam, Madura United.
Di Stadion Kanjuruhan Malang, Selasa sore.
Ditemui usai melatih tim Persija di lapangan Asifa Kota Malang.
Pelatih kepala Persija Paulo Camara mengatakan,
Agenda uji coba ini bertujuan untuk melihat kekurangan anak asuhnya setelah dikandaskan Arema.
Selain itu, tim pelatih juga ingin melihat penerapan taktik dan strategi.
Yang telah diberikan selama training center.
Tomorrow have more one five game before start the league. Eh? Yes. About the winning or loss, yeah. About of course I am optimistic.
The win tomorrow, eh? Because we still grow up.
Precisa.
Tim Persija saat ini tidak bisa mengandalkan sosok Bambang Pamungkas lantaran cedera.
Namun, jika Bambang Pamungkas bisa kembali bergabung dengan tim,
Hal itu akan sangat membantu kerja tim.
Dalam laga perdana kompetisi Indonesia Soccer Championship mendatang,
Persija akan menantang tim Persipura Jayapura.